Labora Sitorus, terpidana penjara 15 tahun yang sempat buron, mulai menjalani hukumannya di penjara Cipinang, Jakarta Timur.
Ya, Labora Sitorus menempati sel khusus di blok isolasi seluas 1,5 kali 4 meter seorang diri dan saat ini petugas juga belum membolehkan kunjungan tamu maupun juga kerabatnya.
Labora Sitorus tiba di Terminal Kargo Bandara Soekarno-Hatta Tangerang Senin kemarin sekitar pukul 13.30 waktu Indonesia Barat dan langsung dibawa ke Lembaga Pemasyarakatan Cipinang.
Labora langsung menjalani pemeriksaan kesehatan di Lapas Cipinang, Jakarta Timur dan selanjutnya ditahan di ruang isolasi.
Kemarin proses pemindahan Labora dari Polres Sorong, bandara menuju ke Jakarta mendapat pengawalan ketat petugas.
Pesawat dari Sorong terbang menuju Jakarta pada pukul 11 waktu Indonesia Timur.
Labora Sitorus sudah dua kali kabur dari Lembaga Pemasyarakatan Sorong.
Sejak ditahan pada 2014, terpidana kasus pembalakan liar yang memiliki rekening
Gendut sekitar 1 triliun rupiah itu sangat mudah keluar dari penjara. Ya.
Kita akan lihat bagaimana catatan pelarian diri Labora Sitorus.
Februari 2014, Pengadilan Negeri Sorong, Papua Barat memvonis Labora Sitorus.
Anggota Kepolisian Resor Raja Ampat bersalah atas kasus pembalakan liar dan penimbunan bahan bakar minyak.
Ia ditahan di Lembaga Pemasyarakatan Sorong.
Kemudian Maret 2014, Labora meninggalkan LP Sorong dengan alasan sakit dan tidak pernah kembali.
September 2014, hukuman Labora diperberat oleh Mahkamah Agung karena kasus tindakan pencucian uang divonis bersalah.
Ia dihukum 15 tahun penjara dan denda 5 miliar rupiah.
Dan setelah menghilang hampir setahun, Kejaksaan Agung berhasil menangkap Labora di kediamannya dan kembali ke LP Sorong pada Februari 2015.
Kemudian pada Maret 2016, Labora Sitorus menghilang dari Rumah Sakit Raja Ampat saat akan dipindahkan ke LP Cipinang, Jakarta.

kemudian pada maret dua ribu tujuh belas labora diperberat oleh makam agung karena kasus tindakan pencucian uang difonis bersalah